Kita beralih ke berita sepak bola.
Tinggal selangkah lagi, mimpi Persebaya Surabaya kembali ke kasta kompetisi tertinggi Liga 1 PSSI menjadi kenyataan.
Green Force Sabtu besok akan menghadapi Martapura FC dalam laga semifinal di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Kemenangan menjadi harga mati bagi Bajul Ijo.
Persebaya Surabaya kembali berlatih keras menghadapi babak semifinal di lapangan Progresif Bandung Timur Kamis pagi.
Di babak semifinal ini, Persebaya Surabaya dijadwalkan kembali akan bertemu Martapura FC setelah keduanya bertemu di babak penyisihan grup 5 Liga 2 beberapa waktu lalu.
Namun laga kali ini merupakan penentu hidup mati keduanya agar lolos ke Liga 1 musim depan.
Dalam pertandingan head to head kedua tim memiliki kekuatan yang seimbang di mana keduanya pernah saling mengalahkan di kandangnya masing-masing di grup 5 Liga 2.
Meski tak ingin memberi beban pemainnya, namun manajer menargetkan kemenangan agar
Persebaya lolos di Liga 1.
Pertandingan antara Persebaya dengan Martapura FC dijadwalkan Sabtu 25 November pukul 8 malam di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.